Evakuasi seorang pekerja bangunan dari dalam lubang septic tank di sebuah rumah di Kampung
Rawabadung, Cakung, Jakarta Timur berlangsung dramatis. Insiden terjadi Minggu siang. Korban
Atas nama Rian terperosok ke dalam lubang tangki septik sedalam 10 meter akibat lantai rumah tiba-tiba.
Amblas. Dijemput sama yang kerja di sini. Oh, dijemput. Gimana katanya, Mbak? Katanya nyemplung apa? Nyemplung sepiteng. Hah? Dia baru kerja 2 hari di sini. Naas.
Setelah 10 jam pencarian, tubuh korban ditemukan sudah tidak bernyawa, tertimbun puing.
Menurut petugas, evakuasi berlangsung cukup lama lantaran sempitnya lubang septic tank yang hanya

Terungkap, septic tank di rumah ini sebelumnya adalah sumur yang kemudian dialihfungsikan.
Korban berhasil kita angkat. Kita sudah bekerja keras anggota semuanya dari tadi.
kemudian empat puluh lima pagi hari sampai seribu sembilan ratus dua puluh lima dengan penuh tantangan yaitu korban tertumpuk oleh buing bungkahan
19.25 dengan penuh tantangan, yaitu korban tertumpuk ya oleh.

Setelah dievakuasi, jenazah korban dibawa ke RSCM untuk diotopsi.
Di Matraman, Jakarta Timur, petugas pemadam kebakaran berjibaku dengan waktu.
Menyelamatkan seorang karyawan yang terjebak di dalam lift sebuah gedung.
Evakuasi pada Sabtu malam ini berlangsung dramatis. Dengan hati-hati, petugas menarik korban dari celah.
Sempit pintu lift. Tak lama kemudian, korban berhasil keluar dari dalam lift dengan selamat.
Di lantai 2 sudah terbuka liftnya, tapi hanya 3/4 lah ya.
Korban tersebut ada di dalam, kondisi Rita tersebut ada di lantai 2.
Evakuasi terjadi setelah petugas menerima laporan salah satu rekan korban yang datang meminta pertolongan.
Ardiansyah Bernadi, Jakarta.